Iin Ayu biasa bercengkrama dengan salah satu ular king cobra miliknya. Seperti tak ada rasa takut,
Wanita berusia 57 tahun ini bermain-main dengan ular king cobra yang memiliki panjang 4,5 meter.
Padahal, ular king cobra berwarna kuning keemasan ini baru ia dapatkan dari salah satu daerah di
Sumatera. Selesai dengan ular King Cobra Sumatera, Iin kembali bermain dengan King Cobra asal Jawa yang
Diberi nama Klanting. Ular king cobra ini hanya sebagian dari ratusan ular yang dipelihara Iin.
Ayu di rumahnya di Purwokerto Selatan, Banyumas, Jawa Tengah. Tangannya itu nggak disunat ikan loh, kepalanya kayak ikan. Setidaknya ada 135 ular yang dipelihara.
Dengan berbagai jenis serta ukuran. Iin Ayu sendiri selama ini dikenal sebagai ketua komunitas.
Pencinta reptil yang tergabung dalam Bawor Purwokerto. Akibat dari kecintaannya terhadap
Ular King Cobra ini, Iin Ayu dijuluki sebagai Ratu King Cobra. Susah ini lebih safety, kita harus.
Berhati-hati, betul-betul harus berhati-hati. Jadi nggak disarankan untuk pemula ya, jangan sok ikut-ikutan suka handle.
King Cobra ya, yang ini soalnya kita pun di sini bukan sok-sokan Hindu bukan, cuma karena kita.
Udah terlanjur sayang, udah terlanjur cinta, seneng. Kecintaan Iin terhadap binatang reptil tidak hanya
Menurun kepada anak-anaknya, namun juga ketiga cucunya. Lihat mama itu main ular, jadi kepengen gitu. Terus? Terus sampai sekarang.
Jadi berani gitu. Untuk memelihara ratusan ular,
Iin harus mengeluarkan uang yang tidak sedikit. Tidak hanya untuk merawat ular, sebagian ular yang
Dipelihara ini nantinya akan dilepas liarkan di hutan yang jauh dari permukiman. Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.